Toko kain dan pakaian di Pasar Tekstil Cipadu Tangerang pada Rabu sepi dari aktivitas jual beli.
Sejumlah pedagang hanya menata barang dagangan, sementara lainnya duduk menanti pembeli.
Pedagang mengaku kondisi ini harus mereka terima imbas maraknya penjualan yang dilakukan secara daring.
Belum lagi perang harga dengan produk online yang jauh lebih murah.
Menghadapi persoalan ini, beberapa pedagang pun mulai bertransformasi dengan berjualan melalui aplikasi pesan untuk menawarkan produk ke pelanggan.
Kondisi serupa juga terlihat di Blok A dan Blok B Pasar Tanah Abang, Jakarta.
Pedagang mengaku omset menurun hingga 50%.
Menteri Koperasi dan UKM Teten Masduki yang meninjau kondisi para pedagang di Pasar Tanah Abang.
Menyebut hal ini disebabkan oleh produk yang dijual para pedagang kalah bersaing dengan produk impor yang dijual dengan harga yang lebih murah.
Teten memastikan pihaknya akan mengatur ulang kebijakan masuknya barang impor melalui social commerce.
Ternyata mereka juga sudah melakukan transformasi.
Mereka jualan di online, tapi mereka tidak bisa bersaing.
Nah, tadi saya diskusi dengan PD Pasar Jaya, memang ini terjadi penurunan dan kemungkinan bisa permanen.
Nah, jadi nanti saya akan lihat lagi ya tadi mengenai apakah barang-barang yang masuk ke
Kita ini dengan yang sangat murah ini ilegal atau legal.
Atau memang kita terlalu murah, terlalu mudah.
Sebelumnya, sejumlah pedagang pakaian di Tanah Abang mengeluhkan sepi pembeli.
Beberapa pedagang bahkan terpaksa tidak memperpanjang kontrak dan menutup toko.
Hal ini terjadi imbas maraknya produk yang dijual lebih murah di toko online.
Tim Liputan CNN Indonesia.